Terima kasih Anda masih di CNN Indonesia Newsroom.
Menjelang senja, Presiden Joko Widodo berkunjung ke pusat perbelanjaan Pasca Hyper Square Bandung.
Kedatangan Presiden Jokowi secara mendadak ini pun menyita perhatian warga.
Sesampainya di pusat perbelanjaan, warga langsung menyerbu untuk berfoto dan bersalaman.
Presiden Jokowi terus menyusuri lantai 2 dan 3 pusat perbelanjaan.
Untuk menuju ke lantai 3, Presiden Jokowi menghabiskan waktu sekitar 45 menit.
Ia pun menuju area pusat makanan.
Bersama Kepala Staf Presiden Muldoko, sejumlah Menteri Kabinet Kerja dan Gubernur Jawa Barat.
Presiden Jokowi menyantap kopi dan gorengan khas Bandung.